Kamu bilang.

Informasi hari ini.
Nah, dia tuh lagi ngurus.
Bini lagi hamil. Lihat tuh. Hah, buka.
zan boleh beli cincin buat lo zan
Sohang, dia bukan siapa-siapa gue. Dia penumpang yang mau brojol.
Bukan gua yang buntingin, gua yang repot. Dasar, udah lah anak dia ngapa gua ditinggalin begitu ya?
Aduh, Lina, udah deh, nggak usah berisik.
Ini itu bukan urusan kamu, Lin.
Tadi gue udah nyuruh tuh sama si Lina.
Untuk ngebujuk Susan.
Sekarang lu tinggal doain aja.
Kalau dia berhasil.
Bye.
Lu lihat kan tuh?
Berarti kagak berhasil.
Kenapa lo?
Yelah, Bapak pakai nanya jatuh, Pak.
Ini sih nggak seberapa.
Biasanya dari atas genteng.
Makanya Bang Ramji.
Mendingan Malina aja.
Lo kalau genit jangan kebangetan lo ya. Ya.
Woi, mau ke mana sih tuh anak?
Waduh, bener-bener.
Asal lo tahu ya.
Dia itu bukan jatah lo.
Dia jatah Susan anak gue yang paling cantik.
Lina sama bapak aja deh.
Berarti lu udah pengen lagi nih.
Gua ajar lo, gua lo. Susan! Susan!
Tunggu, tunggu, tunggu.
Gue ke sini mau ngejelasin.
Kalau tadi itu semuanya salah sangka.
Nggak bener itu semuanya.
Aduh, apaan sih?
Mau ngejelasin apa lagi?
Udah deh, gini aja.
Kalau lo butuh penjelasan,
Lebih baik dia yang jelasin sama lo. San, masa gue suruh jelasin sama anjing?
bisa gue suruh jalan sama anjing sih
Lo pikir gue takut sama lo?
Jangan-jangan lo yang mau dijodohin Susan sama bapaknya.
jangan jangan lo yang mau dijonjolin susan sama bapak ini